Kebijakan pemerintah untuk memberikan tunjangan hari raya kepada pensiunan pegawai negeri sipil, TNI Polri, dinilai punya kepentingan politik.
Itu sebagian kalangan menilai seperti itu ya. Kenaikan THR yang cukup besar bertolak belakang dengan efisiensi APBN yang tengah dilakukan oleh pemerintah.
Wajar jika publik kemudian bertanya-tanya, momen Ramadan kali ini syarat dengan kepentingan politik jelang Pilpres, yakni politik THR katanya.
Kami akan membahas persoalan ini apakah betul-betul THR dipolitisasi atau yang sebaliknya nih, politisasi THR.
Nah, kita akan membahasnya bersama Bang Taufik Riyadi, Wakil Sekjen Partai Gerindra. Terima kasih Bang Taufik sudah datang.
Kemudian ada Bang Ruhut Sitompul, relawan pendukung Jokowi. Bang Ruhut, terima kasih sudah datang.
Tapi saya mau ke oposisi dulu Bang, mau lihat ini.
Responnya? Ini oposisi sendiri menilainya ini suatu kebijakan yang wajar, biasa saja, atau Anda mencium ada aroma-aroma amis lain gitu, Bang Taufik?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Saya lihat Bang Ruhut udah nggak tahan menjelaskan, tapi saya mau ke oposisi dulu, Bang. Anda melihatnya gimana, Mas Taufik? Ini kebijakan yang
Ada sesuatu ya. Karena memang bentar lagi kan tahun politik ya. Dan ini kebijakan yang populis. Dan memang biasanya dilakukan oleh para incumbent.
Jadi hal yang wajar sebenarnya.
Ya, jadi ya itu ya hal yang wajar. Jadi menurut saya memang itulah strategi dari incumbent ya untuk meningkatkan popularitasnya.
Karena kan kalau kita lihat kan tujuan diberikannya THR ini kalau menurut Menteri Keuangan kan meningkatkan daya beli masyarakat.
Yang memang kalau kita lihat secara utuh, kan memang tingkat pertumbuhan ekonomi kita stagnan ya, 5%.
Daya beli melemah.
Dan diharapkan dengan memberikan THR ini.
Kemudian PNS ini akan spending money situ.
Padahal menurut saya ini bisa jadi jebakan.
Karena ini kebijakan yang sangat prematur ya.
Jadi saya rasa itulah mengapa kemudian pemerintah ya.
Kalau dia tidak bisa berhasil mengevaluasi stabilisasi harga ketika itu, jadi percuma saja.
Dan ditambah yang saya ingin katakan.
Alokasi anggaran belanja pegawai itu besar sekali.
Di APBN kita.
Hampir 26%.
Dan itu banyak dibiayai oleh utang.
Jadi kalau hutang bilang adalah produktif, menurut saya jadi tidak terbukti.
Karena ternyata digunakan untuk sesuatu yang konsumtif.
Yang menurut Gerindra itu salah ada di dampak kebijakannya, proses pengambilan kebijakannya.
Atau ada motif tersembunyi di balik peneluran atau kebijakan ini sebenarnya?

Lebih ke mananya gitu dari Gerindra?
kalau menurut saya dari memang ini kelihatan tidak dalam perhitungan

Dalam perencanaan ya.
Kalau menurut saya tidak dalam perencanaan.
Tapi kemudian ada motif itu di sana.
Nah, untuk itu kemudian dibuatlah semacam kebijakan untuk meningkatkan THR itu.
Memberikan THR tersebut.
Nah, akhirnya pada situasi kemudian ini kan sekali lagi makanya kalau kita lihat penjelasan dari Menteri Keuangannya ya.
itu kan untuk meningkatkan daya beli dan sebagainya
Berarti kan sebenarnya pemerintah menyadari memang daya beli masyarakat rendah sekali.
Dan tingkat inflasi juga tinggi.
Nah, ini saya lihat berbahaya.
Tapi untuk kalau ingin
Dimanfaatkan oleh presiden dengan.
Menaikkan elektoral dengan.
Kemudian politik THR ini menurut Anda?
Hal yang wajar saja menggunakan APBN.
Untuk kemudian manfaat.
Itu yang tidak etis. Seharusnya kan sekarang dirubah paradigmanya.
Jadi masyarakat harusnya.
Kalau menurut saya tidak menaikkan.
Buat para PNS tersebut.
Yang mesti diberikan adalah.
Sebenarnya kelompok masyarakat yang sangat rentan.
Gitu loh. Misalnya.
Itu kan banyak jumlahnya juga, itu mesti diprioritaskan.
Kemudian para petani yang terkena.
Dampak impor beras dan sebagainya itu.
Itu rentan sekali. Tapi kalau PNS kan.
Sebenarnya secara kehidupan sudah cukup baik.
Diberikan THR kepada tingkat eselon yang tinggi.
Itu berapa kali lipat.
Dan itu kan yang menimbulkan ketidakadilan di masyarakat.
Kebijakannya salah sasaran.
Harusnya ke yang lebih rentan lagi, bukan PNS.
Kita kan dalam kehidupan kita ini.
Semua kalau bicara politik.
Ya politik. Tapi kebetulan.
Saya berterima kasih sama Yang Maha Kuasa Tuhan.
Karena saya mengalir jalan kehidupan saya.
Di dalam politik.
Kenapa gitu waktu Pak Jokowi.
Yang seorang negarawan yang sangat rendah hati.
Karena tahun politik kita gimana?
Sangat dekat dengan partai waktu zaman Pak Harto.
Hal-hal seperti ini biasa.
Pak SBY dua periode.
Dan lawan-lawan juga melakukan hal itu.
Ada nggak partai politik yang nggak menyiapkan bus?
Udahlah, ini namanya tahun politik.
Selama ya tidak ada yang terganggu ya.

tidak ada yang terganggu
Siapa pun dalam berpolitik ya.
Ini yang saya lihat ya.
Tapi memang diakui, Bang, bahwa memang.
Presiden melakukan atau mengguyur PNS,
Mengguyur pensiunan itu dengan THR.
Yang berbeda dibanding tahun-tahun lalu, yang tahun-tahun lalu.
Itu memang untuk motif politik?
Untuk menaikkan citra elektoral gitu presiden. Enggak, kalau dibilang
Kebaikan Kalau saya mau dibilang kenaikan elektoral ya.
Sebelum yang kejadian yang sekarang kita soroti ini.
Sebelum dikasih THR gitu ya.
Yang akhirnya kita mesti akui dia bisa merebut dan memenangi hati rakyat Indonesia.
Kalau dibilang etika tadi seperti dikatakan sahabat saya dari Gerindra.
Udah deh, kita maunya etika itu dijaga.
Contohnya misalnya ya.
Saya sayang aja jarang diadu oleh PKS ya. Ya.

Presidennya aja belum tahu mau diganti dengan siapa.
Karena kalau udah dibilang siapa?
Udah pecah amburadul itu, pecah kongsi itu.
Kan Gerindra punya presiden, sama aja dong.
Presiden kan.
Kalau aku kalau sama Gerindra.
Aku senang banget.
Aku maunya aku berdoa.
Ketemu lagi dengan Pak Prabowo.
Karena Pak Prabowo itu keren punya, lihat dong.
Nah, tapi kita kembali ke laptop lagi nih, Bang.
Kita kembali ke ayat saya masalah THR.
Tadi secara etika.
Yang kemudian dipersoalkan.
Terus tidak tepat sasaran.
harusnya bukan pns yang diberikan
Itulah kita tolonglah hormati profesionalisme.
Di era sekarang ini profesionalisme harus kita hormati.
Tegas kok apa yang dikatakan Ibu Sri Mulyani.
Jadi nggak ada masalah.
Tadi karena dibilang utang meningkat.
Di era Pak Jokowi.
Sampai bilang 4 ribu, 5 ribu triliun.
Itu kan melanjutkan utang yang ditinggalkan untuk dia.
Tapi kalau ada alasan tidak tepat sasaran gitu bang.
Itu bisa diterima nggak?
Seperti kata Bang Taufik tadi.
Yang dikatakan sahabat saya Taufik.
Coba tanya sekarang yang menerima.
Semua terima kasih Pak Jokowi kok.
Kalau taunya misalnya sahabat saya dari oposisi atau apa.
Kita bisa mengerti.
Berdoalah satu saat mungkin bisa nanti merasakan seperti yang kami.
Saya rasa lebih dari itu nanti.
Saya mau ke Mas Taufik.
Secara politik, secara fiskal.
Bagi perspektif orang oposisi sendiri ini.
Banyak dirugikan nggak dengan kebijakan ini?
Secara politik terutama ya.
Ya, kalau secara politik jelas gitu loh.
Kalau kita lihat ya.
Ini kan memang dampaknya memang kebijakan populis ya.
Yang diberikan itu kan kebijakan populis.
Jadi dampaknya pasti mengejar tingkat elektoral kan.
Kepada terutama PNS PNS untuk bisa.
Kalau PNS misalnya dia satu keluarga ada satu.
Kemudian ada anak.
Sebagainya kan luar biasa begitu loh.
Untuk meningkatkannya itu kan pasti dilakukan dengan mengalokasikan seperti ini.
Nah, ini yang menurut saya tidak bijaknya di sana.
Tidak etisnya di sana.
Di tengah kita sedang sebenarnya dalam posisi.
Ekonomi yang tidak baik gitu loh.
Dolar kita melemah.
Kemudian tadi saya sampaikan makanya.
Itu lokasi anggaran APBN kita untuk gaji pegawai itu sudah naik.
Dari 2014 sampai sekarang itu sudah naik.
Meningkat tinggi sekali menurut.
Jadi kondisinya tidak sehat kemudian dipaksakan. Ini kebijakan.
Pemerintah tidak punya sense of crisis terhadap yang sekarang dirasakan.
Makanya saya bilang seharusnya dibalik paradigmanya.
Berikanlah itu kepada memang yang rentan.
Misalnya honorer yang nggak jelas.
Gajinya 300 ribu, bos, per bulan.
Katanya honorer juga dapat THR.
Iya, tapi kan belum. Gitu loh.
Jadi menurut saya kemudian petani misalnya.
Itu juga diberikan.
Jadi atau nelayan dan sebagainya.
Jadi maksud saya itu yang kelompok-kelompok yang sangat rentan. Kalau
Kalau PNS menurut saya.
Apalagi ini diberikan kan merata kepada tadi tingkat golongan dan sebagainya.
Bahkan pensiunan juga.
Anda bayangkan ya, kan kemudian bekas-bekas purniawara.
Tentara dan sebagainya yang sudah jenderal-jenderal.
Itu kan kurang apa bos gitu loh.
Masa diberikan lagi gitu loh dengan angka yang sangat tinggi.
Menurut saya menjadi tidak prioritas.
Kalau mau diberikan oke.
Tapi pada PNS golongan seberapa yang.
Seberapa ini menjadi beban buat keuangan fiskal kita?
Dengan kondisi seperti ini menurut abang?
Iya, kalau menurut saya menjadi beban.
Memang kelihatannya kecil angkanya 35 triliun.
Tapi itu dampaknya nanti ke sana akan lebih besar.
Karena menurut saya bisa jadi.
Sekarang ini kan kelas ekonomi menengah.
Dampak jelek pasti ya, bukan dampak positif ya.
Dia menahan loh.
Dia tidak spending loh.
Itu kita bisa rasakan hari-hari ini.
Jangan-jangan nanti juga ternyata tidak terjadi itu.
yang diharapkan oleh pemerintah meningkatkan daya beli
Mereka ternyata menahan itu.
Bang Ruhut, dampaknya katanya lebih jelek, Bang.
Dibanding dampak positifnya gitu dari kebijakan THR ini.
Kalau dalam politik, yang namanya lawan politik.
Apa yang dilakukan baik dari Pak Jokowi.
Pasti semua dampaknya ya negatif.
Kita bisa ngerti lah.
Tapi jujur saja, bertahap tapi pasti.
Semua akan diperhatikan oleh Pak Jokowi.
Jadi saya terima kasih tadi ada misalnya honorer belum atau apa.
Tapi saya rasa percayalah dengan Pak Jokowi.
Beliau itu betul-betul ya.
Tidak ada pilih kasih.
Sama semua dia kasih.
Aman semua dia kasih dan tidak ada pilih kasih.
Bang, tapi masalahnya pertanyaan publik, Bang.
Kata orang Gerindra juga.
Kenapa baru tahun ini?
Satu tahun jelang pemilu.
Kenapa nggak dari tahun-tahun sebelumnya dikasih THR?
Yang besar seperti ini.
Nah, dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Kalau tadi kata Bang Paul.
Pak Jokowi baik sama semua kalangan.
Tidak pilih-pilih kasih.
Tapi kenapa pilih-pilih kasihnya baru tahun ini, Bang?
Kebaikannya baru tahun ini THR dinaikkan full.
Dengan tunjangan buat pensiunan juga dikasih THR.
Kenapa nggak dari tahun-tahun sebelumnya?
Kenapa satu tahun jelang pemilu?
Karena ini kan selalu kan tadi.
Mari kita sama-sama menyadari.
Bicara dolar itu dikaitkan dengan ekonomi kita gimana?
Sekarang lagi krisis ekonomi dunia loh.
Bicara dolar bukan hanya kita kok dampaknya.
Semua negara-negara lain juga.
Di situlah tadi pertanyaannya baik sekali.
Enggak. Kenapa sekarang?
Ya karena sekarang suasananya begini.
Oh, lagi susah justru harus dikasih.
Ya harus dibantu dong, harus dibantu.
Sangat profesional ya. Tadi Taufik juga bilang ya.
Meningkatkan daya beli, kan itu.
Jadi tolonglah, ini krisis ekonomi dunia.
Jangan seolah-olah hanya Indonesia, enggak kok.
Semua lagi gimana kok?
Contoh aja lihat tetangga kita Malaysia gimana.
Pak PM kita yang baru. Kan?
Tapi di sinilah yang saya katakan.
Pak Jokowi itu kita tahu.
Betul-betul saya selalu mengatakan Jokowi itu yang namanya bapak rakyat.
Dia betul-betul bapak dari rakyat Indonesia.
Baru, tapi buat Anda ketika presiden dan juga dibantu Menteri Keuangan.
Pasti memutuskan hal ini.
Hanya karena faktor teknis, keuangan, ekonomi.
Seperti yang tadi Anda katakan.
Atau memang berharap juga nih ada insentif politik gitu?
Supaya kita dipilih lagi nih tahun depan.
Kita putuskanlah inilah gitu.
Ada nggak pertimbangan politiknya dalam?
Kalau dari penerawangan dan bisik-bisik Anda gitu, Bang.
Lihat tadi sebelumnya acara tadi kan.
Udah ada 6 partai yang mendukung pemerintah.
Belum lagi dari yang empat itu nanti mungkin satu akan gabung lagi ke kita.
Satu siapa tuh, Bang?
Ya nggak usah lah, tapi kemarin udah disinggung-singgung kan ya.
Jadi yang saya ingin katakan ya.
Kita tidak lihat itu.
Kita kembali coba mundur sedikit.
Tegas yang namanya Pak Jokowi.
Kalau semua ke beliau.
Karena sudah tahu bagaimana kerja kerjanya Pak Jokowi.
Beliau tidak mau nanti berhadapan dengan kotak kosong.
Di sinilah karena itu kita memang kepingin.
Maunya tetap ada siapa nanti?
Kuat ya bang ya.
Karena itu kita mengharapkan.
Saya dukung sekali.
Ya, Pak Prabowo sudah deklarasi ya.
Tinggal nanti menunggu siapa wapresnya.
Kita juga belum ya wapresnya.
Tapi paling tidak sudah ada dua.
Jadi udahlah, sekarang juga udah nggak ada lagi ngomong kotak kosong itu.
Dan THR ini adalah salah satu tools atau cara untuk meningkatkan itu.
Kekuatan politik menjelang tahun depan.
Lebih kuat lawan calonnya dari Bang Taufik.
Kalau udah kuat kan aku udah bilang.
Polling Pak Jokowi naik terus.
Jadi udahlah.
Belum acara naik THR dan lain sebagainya ini kan.
Jadi ada atau tidak ada kenaikan THR, Pak Jokowi pasti tetap di atas.
Iya, tapi Pak Jokowi melihat kesejahteraan rakyat karena suasana krisis ekonomi dunia.
Beliau melihat mengambil langkah ini.
Bang Taufik, Anda cukup gelisah nggak sih partai-partai oposisi ini secara politik melihat kebijakan ini, wah membuat kayaknya langkah dan strateginya harus agak dirubah nih jelang pemilu.
Karena ada insentif THR yang besar dari pemerintah.
Ya, kalau tadi makanya saya katakan, ini kan seakan-akan pemerintah tidak sense of crisis ya.
Dengan kondisi yang ada.
Dan mengambil kebijakan yang keliru menurut saya, yang tidak tepat sasaran.
Ya, harusnya kan dengan kondisi ekonomi yang seperti ini.
Lihat di Malaysia ya.
Itu gaji menterinya dipotong sama Mahathir.
Pak Jokowi harus bisa berani bilang seperti itu sekarang.
Saya tidak terima gaji atau apa dan sebagainya.
Ini tahu-tahu muncul badan ideologi dengan gaji 112 juta, itu apa gitu loh.
Itu kan menurut saya itu masyarakat lihat kok ini nggak adil nih, bagaimana gitu loh.
Di tengah terpuruknya ekonomi kita sekarang ini gitu loh.
Nah, kalau tadi dibilang bahwasannya ini baik-baik saja ya.
Stagnasi ekonomi kita seperti apa.
Tingkat pengangguran kita seperti apa.
Tingkat kesenjangan sosial kita seperti apa.
Baik, Bang Ruhut, tidak sense of crisis.
Malaysia gajinya dipotong, katanya ada juga menteri yang menyumbangkan seluruh gajinya untuk ini, bahkan katanya utang juga.
harusnya dikeluarkan tuh perpres
Atau itu Pak Jokowi. Nah itu.
Kenapa nggak dicontoh seperti itu?
Seperti kata Bang Taufik.
Di sini yang saya katakan ya, kita nggak bisa membandingkan kita dengan Malaysia.
Itu kan Pak Mahathir.
Kalau bicara ekonomi kita jangan juga terlepas Pak Jokowi presiden, itulah profesionalisme yang saya katakan tadi.
Ada Ibu Sri Mulyani.
Selama semua masih bisa diatasi, kenapa kita harus gimana gitu.
Jadi bukan tidak punya sense of crisis tadi, Bang, ya?
Bukan, tapi semua memang masih bisa.
Kan Ibu Sri Mulyani lihat anteng tenang-tenang aja kok.
Masih anteng tenang-tenang. Anda setuju ya Bang Taufik?
Masih anteng tenang-tenang.
Jadi semua kondisinya aman damai.
Kalau menurut saya karena ini dia udah galau, semua pemerintahan udah galau berbicara.
Tadi dibilang elektabilitasnya meningkat, menurut saya juga enggak gitu loh.
Artinya ada stagnasi juga di sana.
Jadi menurut saya karena kegalauan itu kemudian akhirnya dengan cara-cara seperti ini yang dilakukan.
Kalau saya mau tanya ke Anda, Bang Taufik, dan juga mungkin jika Anda jadi partai penguasa.
Jika Prabowo jadi presiden.
Anda akan melakukan hal yang sama nggak satu tahun jelang pemilu?
Akan melakukan insentif insentif THR seperti yang kemudian dilakukan Presiden Jokowi sekarang.
Atau mungkin kita ingat 2008 dulu Pak Presiden SBY mengeluarkan bantuan langsung tunai misalnya.
Insentif pasti akan diberikan.
Tetapi kan ini harus direncanakan.
Jadi perencanaannya mesti matang gitu loh.
ini nggak nih menurut anda
Tidak sama sekali.
Karena kemudian daya beli masyarakat turun, kemudian baru akhirnya dibuatlah kebijakan seperti ini.
Kebijakan yang menurut saya agak ugal-ugalan.
karena ugal ugalan kenapa
Semuanya diberikan gitu loh.
Sampai pensiunan dan lain sebagainya.
Menurut saya nggak perlu dan sangat berlebihan.
Jadi sekali lagi ya inilah tahun politik, kebijakan populis yang pasti memang ada motif politiknya di sana gitu.
Bang Ruhut terakhir untuk menutup dialog kita.
Gimana meyakinkan publik, pemilih, partai oposisi juga.
Ini kan juga bagian dari publik masyarakat pembayar pajak gitu.
Bagaimana bahwa kebijakan ini memang betul-betul dinyatakan atau dikeluarkan untuk kemakmuran rakyat.
Untuk mengatasi masalah ekonomi.
Bukan untuk meningkatkan popularitas politik gitu bang.
Gimana meyakinkan kita semua tuh bang?
Meyakinkan kita mesti CNN satu saat.
Mereka-mereka yang menerima itu diundang.
Dengar apa kata mereka.
Jadi nggak usah khawatir.
Tadi juga kan.
Baik pertanyaan. Gimana kalau kebetulan.
The ruling party-nya Demokrat.
Akan melakukan itu saja juga.
Serupa tapi tak sama.
Tidak di tahun politik, Bang.
Tidak di tahun politik tapi.
Pasti di tahun.
Perencanaannya lebih jauh matang.
Sehingga jadi jelas tuh.
Ininya lebih jelas Malahan kan.
Saya sudah katakan.
Keberpihakannya lebih jelas, Bang.
Coba tunjukkan saya.
Presiden sebelum Pak Jokowi.
Yang tidak melakukan seperti.
Cara dalam merebut dan memenangkan hati rakyat.
Ini harusnya cara-cara seperti ini.
Udah nggak boleh lagi, Bang.
Menggunakan alokasi anggaran APBN yang sebenarnya untuk kesejahteraan rakyat.
Tapi dipergunakan untuk kepentingan kepentingan politik.
Ini menurut saya kita harus hentikan.
Pak Jokowi harus berani. Makanya saya
Yang menerima ini kan rakyat semua.
Kepentingan rakyat kan.
Cuma ada yang purnawirawan.
Jangan sebelah mata.
Coba kasih tahu ke Pak Jokowi.
Cabut itu lo Perpres yang BPIPH itu tuh.
Jangan sebelah mata.
Purnawirawan itu diperhatikan loh.
Jadi tidak ada kata.
Habis manis sepah dibuang.
itulah hebatnya pak jokowi
Pak Jokowi. Udah menikmati banyak, Bang.
Purnawirawan itu banyak juga yang naik turun bus kok.
Jangan kita samaratakan.
Purnawirawan yang menikmati.
Purnawirawan, nah dia menikmati.
Itu dapat THR juga. Ah, itu dapat THR juga.
Tapi lebih banyak.

Karena masyarakat yang akan menilai.
Pemerintah boleh mengeluarkan kebijakan.
Oposisi juga boleh mengkritik.
Tapi masyarakat yang akan menilai nanti.
Terima kasih Bang Donald.
Terima kasih Bang Taufik. Iya, sama-sama.
Atas perbincangannya malam hari ini.